Kau beli helm baru rupanya.
Beli helm buat siapa lu, Tis?
Ini saya beli khusus buat Neng Rika.
Soalnya Neng Rika sering minta diantar ke konter HP-nya di mall.
Berarti kalau gue pergi jauh, lu beli helm juga dong.
Ya pakai helm ini aja atuh, Po.
Ngapain saya beli helm yang baru?
Mun, kau itu tak pantas pakai helm.
Kau lebih pantas pakai masker penyelam.
Mana tukang jualannya?
Tiga gelas kali 5.000, 15.000 kan, Bu?
Iya, 15.000.
Kok ini 14.000?
Bukan Ibu yang beli.
Terus siapa dong?
Bang, harga helmnya berapaan?
Macem-macem, Bang, ada yang 100 ribuan, ada yang 150 ribuan, ada yang sampai 400 ribuan.
Yang harganya 100 ribuan sama yang 400 ribuan bedanya apa?
Digeboy, geboy muzair.
Mustafa jadi nggak kuat.
Mustafa Janji.
John, lu kalau jualan jangan ditinggal-tinggal.
Atau kalau lu males ngelayanin, jangan jualan.
Kalau lu mau pergi, kasih tulisan.
Penjualnya sedang pergi, jadi ambil sendiri.
Jadi nggak ngerepotin.
Mana gue pakai ditanya-tanya sama orang.
Kan jadi bingung.
Itu mah gak usah dibilangin juga.
Nggak pakai tulisan, orang udah pada ngambil sendiri.
Udah bayar sendiri walaupun kurang 1.000.
Itu gue yang layanin, tahu?
Sekarang baru tahu, coy.
Kalau nggak dikasih 80.000 mah.
Jadi deh, jadi.
Tapi tambahin 20.000 aja.
Lah, ngapa lu yang jawab?
Kalau Tati bilang gak ada, Tati takut dibilang bohong.
Bilang aja mak lagi repot.
Lo masih di sini, Mai.
Buat apa, Be?
Ya digoreng lah.
Makasih ya.
Tat, jangan lupa.
Kalau pisangnya udah digoreng, lu bikinin gua kopi ya.
Horas Bang Patar.
Buatkan dulu aku kopi.
Ngikut-ngikut Bang Patar aja lu, pakai kopi 3 in 1.
Kata bapak saya, yang baik ditiru, yang jelek ditinggal.
Ah, bapak kau itu betul, Tis.
Beli helm baru rupanya.
Beli helm buat siapa lu, Tis?
Ini saya beli khusus buat Neng Rika.
Soalnya Neng Rika sering minta diantar ke konter hpnya di mall.
Berarti kalau gue pergi jauh, lu beli helm juga dong.
Ya pakai helm ini aja atuh, Po.
Ngapain saya beli helm yang baru?
Mun, kau itu tak pantas pakai helm.
Kau lebih pantas pakai masker penyelam.
Buat mencari suami kau yang hilang di laut.
hilang di laut
Kalau bercanda yang bener dong.
Biar suami saya pelayaran, jangan didoain hilang juga dong di laut.
Emang abang tega kalau saya jadi janda?
Emang abang mau nanggung hidup saya kalau saya hidup sendirian?
Tega banget sih.
Ini gara-gara helm kau, Jis.
Nggak usah nyalahin orang.
Cukup dah ya.
takut dari beliin juga
Saya jemput ojak dulu di puskesmas.
Siapa tahu dia udah selesai berobatnya.
Memang sakit apa sih Oja?
Cantengan, kakinya bengkak.
Alamak, tak enak benar punya penyakit itu.
Pomumun masih marah ya?
Kan bukan saya, Po, yang ngomong masker penyelam.
Nih, sambal nasi uduk gue siramin ke lu semua.
Alamak, kenapa kau marah-marah?
Mak bilang masih, Be.
Masih belum bisa nemenin Babe.
Ya udah, pisangnya buat lo aja ya.
Babe mau ke mana?
Gue mau pulang.
Lama-lama sendirian di.
Sini gua malah kayak ayam ngerem.
Nganternya jauh apa dekat?
Gue harus bawa helm.
Nanti Mas Pur jemput ya.
Jangan sembarangan bawa helm dong.
Bilang aja helm ojek gue yang bawa.
Alah, palingan update status.
Gue bawa helmnya si Ojak.
Bibir melambai pun tak lupa dibawa.